Pemerintah yang tengah merencanakan impor beras 1 hingga 1,5 juta ton beras di tengah
Masa panen raya langsung mendapatkan penolakan dari para petani di Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Kebijakan impor beras tersebut dinilai akan merugikan kaum petani. Selain akan menurunkan
Harga pasar, para petani juga khawatir jika hasil panen dari petani di Kabupaten Karawang.
Tidak akan terserap karena masuknya beras impor. Ya, sekarang kan per hektar itu minimal 15 juta, Pak.
Sedangkan ini per hektar sekarang nggak normal gitu maksudnya hasilnya. Berapa?
Paling per hektar 5 ton. 5 ton. Sekarang udah ketahuan kalau misalkan harga 30.
Cuma 17 kan. Ini buat ongkos operasionalnya aja nggak ada, nggak cukup.
Ya buat ke depannya gitu. Selain potensi kerugian akibat rendahnya penyerapan hasil panen akibat
Impor beras, para petani mengeluhkan tingginya harga pupuk dan biaya produksi yang berbanding.
Terbalik dengan harga jual.
Beras dari petani. Diketahui harga pupuk saat ini mencapai Rp600.000 per kuintal, sementara
Harga beras per kuintal hanya Rp350.000 dengan hasil panen yang hanya mencapai 5 ton untuk
Satu hektar sawah. Keberatan lah. Keberatan. Kenapa sih, Pak? Jadi kan beras kita murah jadinya. Jadi murah.
Penolakan rencana impor beras pemerintah tak hanya dilakukan oleh para petani. Pedagang beras di
Kabupaten Jombang, Jawa Timur juga melakukan hal yang sama. Usai pemerintah mengutarakan rencananya.
Untuk melakukan impor 1 juta ton beras, harga beras di sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Jombang.
Mengalami penurunan. Di lapak pedagang yang terletak di pusat pasar beras Pasar Legi Jombang.

Menurut para pedagang beras, turunnya harga beras lebih dipengaruhi oleh rencana impor beras pemerintah.
Iya, sudah langsung turun.
Harga beras ini.
Iya, tadinya 88 itu sekarang jadi 78.
Itu yang jenis apa?
Yang Bramu itu kan untuk konsumsi orang yang luar biasa.
Itu juga turun.
Enggak, jarang yang nanam ya, jadi yang geramu enggak pengaruh.
Yang pengaruh ke Serangnya.
Kalau stok beras saat ini bagaimana di pedagang, Bu?
Para pedagang beras berharap pemerintah bisa mengkaji ulang kebijakan impor beras.
Sebab saat ini stok beras cukup melimpah karena di wilayah Kabupaten Jombang sudah masuk musim panen.
Tim Liputan CNN Indonesia.